Ya ampun, Bapak kenapa sih gini banget?
Pak Tohari boleh pesan sekarang?
Ya, boleh Pak Komar, boleh.
Bapak, bapak.
Saya kan ngojek, Pak.
Saya kan ngojek, Pak Komar.
Saya bayar pakai ini. Gorengan.
Masa dibayar pakai gorengan, Pak?
Eh, minimarket juga begitu. Kembaliannya kan suka pakai permen.
Tapi sekarang udah nggak begitu, Pak.
ya pake pake

Saya pesan.
Hah? Bapak ngapain ke sini?
Hah? Bapak ngapain ke sini?
Eh mbak, saya nggak jadi pesannya ya.
Om Ski kok di sini?
Omski mau makan?
Mau beli lauk.
Pengen makanan yang enak.
Kalau tahu Acil ada di sini.
Saya nggak ke restoran ini.
Pak Komar kagak usah pesen ke restoran lain.
Udah pesennya di sini aja.
Iya, duduk aja Pak Komar.
Siapin kursi buat Pak Komar.
Iya, Pak Bos.
pakomar sini pakomar duduknya
biar dekat sama poniri
Dekat sama Poniri.
Jadi gak enak.
Pak Komar mah kagak usah nggak enak nggak enakan.
Udah di sini mah.
Gua.
Saya pesen yang.
Pak Tohari makan aja.
Ya ampun, Bapak kenapa sih gini banget?
Boleh pesan sekarang?
Ya, boleh Pak Komar, boleh, boleh.
Lapar, Cil.
Mobilnya kagak ada.
Pasti si bapak ngikut jalan nih sama Tohari.
Ntar kalau gua nelpon mama sel.
Disangkanya gue mau ikut jalan juga lagi.
Aduh ampun, dah malah laki gue.
Malu-maluin banget, kagak kasihan apa masih Acil ya?
Pak Tohari, Bu Mama seleb, saya mah.
Pakai tangan. Kagak apa-apa, Pak Komar. Saya juga kalau makan sering pakai tangan. Ya nggak, Mi? Iya, Om Ski. Gak apa-apa kok kalau pakai tangan. Kalau pakai kaki, susah.
Astaga, mau ditaruh di mana muka gue?
Itu kuah kaldu.
Eh, Pak Komar.
Lauk buat ibunya Acil.
Oh, memang boleh?
Bapak parkir di mana?
Tadi Om Sil ke sini jalan kaki.
Makanya nambah tadi.
Gimana caranya ntar Pak Komar pulang?
Saya mah gampang, Pak Tohari.
Duduk di mana aja bisa.
Pi? Bagi.
Sering-sering aja kayak gini, Pak Bos.
Emang Pak Bos kagak denger tadi?
Sering-sering aja kayak gini.
Tadi gua marah.
Mobilnya enak. Dingin.